Identik sebagai daerah rawan konflik di masa lampau.
Kini, Poso perlahan menunjukkan wajah baru yang lebih ramah.
Dengan memudarnya radikalisme,
Denyut nadi Poso pun semakin berdetak.
Dan menjadi kabupaten yang diperhitungkan kelak.
Saya juga yakin bahwa Poso itu adalah daerah aman.
Saksikan program spesial Wajah Baru Poso.
Sabtu 29 April jam 3 sore di CNN Indonesia.